Parah banget, gue gak terima sih.
Walaupun kasian karena dia harus nemenin gue muter-muter.
Tapi tetep aja dia ngacangin gue.
Lo gak tidur?
Ya tapi kan itu bahaya banget buat kesehatannya pangeran.
Ya gue tahu.
Tapi gimana?
Rena yang minta.
Apa lu juga nggak ingat?
Lu juga pernah ngelakuin hal yang sama kok waktu di bandara waktu itu.
Anterin gue ke sana ya.
put lo kenapa
Batu bata, kok lo nekat sih.
Ngelakuin semua ini.
Karena gue butuh kepastian.
Dari perempuan yang paling gue sayang.
Sebelum semuanya terlambat.
Lo tau kan?
Gue gak akan pernah biarin siapa pun menghalangi cinta kita.
Lebih baik gue pergi dari sini.
Daripada gue hidup.
Tapi lo gak ada di samping gue.
Ya makanya jangan ngebut-ngebut dong, pelan-pelan aja, bahaya.
Ya gimana, gue harus ngebut.
Destinasi kita kan banyak banget, gue aja bingung.
Kenapa sih komplain?
Bukannya komplain, usus goreng.
Tapi gue tuh bingung kita harus ke mana dulu.
Nih, kita mau ke pasar beli sayuran.
Mau ke kantornya ibu nganterin makanan.
Apa kita mau ke restoran dulu, mau kerja?
Udah tua ya lu, pikun.
Hah, kok gitu sih?
Ya kan hari ini kita libur, nggak kerja.
Kata siapa kita libur hari Senin?
Loh, orang emang ketentuan Pak Billy.
Kok gue bisa lupa ya?
Sesekali kita emang harus ke atas sini.
Ada anginnya juga di sini.
Tapi tetap ada matahari.
Enak banget pokoknya.
Atau lo kesel sama gue?
Karena gue ngajak lo muter-muter dari tadi.

Tadi gue ngomong sendirian di sini.
Sumpah ya, bener-bener nih orang.
sumpah ya bener benernya orang
ya kali dia tidur
Tidur.
Parah banget, gue gak terima sih.
Walaupun kasian karena dia harus nemenin gue muter-muter.
Tapi tetep aja dia ngacangin gue.
Tidur? Lo pura-pura tidur ya? Enggak lah, lo pasti mau ngerjain gue.
Kan usus goreng, gue udah tahu kok. Gue bisa dengar.
Suara lo yang cempreng.

Tidur gue yang lagi nyenyak. Enggak, gue tuh gak gangguin.
Lo. Udah, lepasin dulu. Ya enggak lah. Siapa suruh ngerjain gue? Kena sendiri kan? Ini.
Akibatnya kalau orang nggak.
Atau berterima kasih ya. Oh, mau ngerjain lo.
tapi tetep aja dia ngacangin gue
Kapan? Oh, bener-bener ya. Usus goreng. Sini.

Tahu hal apa yang paling gue
Takut, Din. Gue takut. Gue takut kalau gue.
Akan kehilangan lo. Lo gak akan kehilangan gue.
Lo gak perlu takut ya. Gue janji akan selalu dampingin lo.
Lo. Putri usus goreng, untuk kesekian kalinya.
Di tempat ini dengan semua tenaga yang gue.
Miliki. Di depan semua orang yang kita.
Sayang. Gue mau nyatain perasaan gue.
Ke lo. Putri Aurora, gue sayang sama lo.
Ci.
tapi tetep aja dia ngacangin gue
tapi tetep aja dia ngacangin gue

pasti pas ajaual yang nyentuh
pasti pas ajaual yang nyentuh
saya kemana saya jatuh
oh bener bener ya
saya takut banget

gue janji akan selalu demingin lo
gue janji akan selalu demingin lo
putri usus goreng
untuk kesekian kalinya
di tempat ini
dengan semua tenaga yang gue miliki
di depan semua orang yang kita sayang
gue akan mendapatkan minum minum itu
ada empat orang di depan lo yang akan ikut ada empat orang anda
di depan lo anda akanenced
tidak p nails ya tambah ya